Terima kasih Anda masih bersama kami.
Presiden FIFA Gianni Infantino memberikan seragam sepak bola yang berbeda kepada Presiden Joko Widodo.
Jokowi mendapat seragam bernomor punggung 21 sebagai tanda bahwa Indonesia tuan rumah Piala Dunia U20 pada 2021 mendatang.
Momen ini terjadi dalam acara yang dilaksanakan di Bangkok, Thailand, Sabtu 2 November lalu.
Di mana Presiden Joko Widodo bersama pimpinan negara-negara Asia Tenggara menghadiri penandatanganan nota kesepahaman dengan induk sepak bola dunia FIFA.
Dalam agenda tersebut dibahas pengembangan dan peningkatan sepak bola dengan tujuan pembangunan sosial serta gaya hidup sehat di negara masing-masing.
Saat pemimpin negara lain memegang seragam sepak bola nomor 9 dan 10, terlihat Presiden Joko Widodo memegang seragam sepak bola dengan nomor punggung 21.
Dalam siaran pers, salah satu delegasi FIFA menyatakan bahwa angka 21 sebagai makna keberhasilan Indonesia yang baru saja ditunjuk sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 di tahun 2021 mendatang.
Pertemuan pimpinan Asia Tenggara dengan FIFA ini merupakan bagian dari rangkaian acara Kongres Tingkat Tinggi ASEAN ke-35 yang digelar di Thailand.